Sementara itu Badan Meteorologi, Klimatologi, dan juga Geofisika BMKG menyatakan bahwa faktor cuaca ekstrim juga ikut menjadi faktor penyebab kecelakaan tenggelamnya kapal KM Sinar Bangun di Danau Toba.
Menurut BMKG, sebelum terjadi kecelakaan, BMKG telah mengeluarkan peringatan dini tentang cuaca ekstrim yang akan terjadi.
Di antaranya meliputi kecepatan angin yang menyebabkan gelombang tinggi.
Kecepatan angin berkisar 2-3 meter per detik dan meningkat 6 meter per detik, menyebabkan gelombang ombak tinggi 1,25 meter di perairan Danau Toba. Dalam.
Selain itu, faktor lain yang juga harus diperhitungkan adalah kapasitas penumpang.
Ada semacam spike atau fluktuasi kecepatan angin yang pada umumnya secara umum.
Pada tanggal 18 Juni, kecepatan anginnya berkisar antara 2 sampai 3 meter per detik.
Tapi pada jam-jam sekitar jam 17 sempat meningkat sampai 6 meter per detik.
Atau kalau kita konversi sekitar 12 knot, dengan kecepatan 12 knot.
Secara umum bisa menimbulkan ombak pada ketinggian antara 3/4 meter sampai 1/4 meter.
Untuk mengetahui informasi terkini terkait tenggelamnya kapal Sinar Bangun di Danau Toba,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Agus Supratman, di Parapat Simalungun, Sumatera Utara.
Baik, Agus, good morning. Hingga pagi ini bagaimana perkembangan pencarian para korban, Agus?
Apakah ada penambahan jumlah yang ditemukan atau justru ada penambahan jumlah penumpang yang hilang?
Mengingat tidak ada penumpang datanya begitu di manifest.
Ya, Hanum dan Prabu, good morning.
Pagi ini tim gabungan SAR pencarian tenggelamnya kapal motor Sinar.
Bangun telah bergerak menuju kawasan tenggelamnya kapal.
Kemudian upaya pencarian kembali dilakukan ke arah tiupan angin, yaitu ke arah timur.
Kemarin sudah dilakukan dan hari ini akan diulangi lagi.
Meliputi daerah Tanjung Unta, kemudian Ambarita, Tuktuk, dan kemudian penyisiran ke daerah-daerah timur lainnya.
Kapal motor Basarnas, kapal Basarnas, kemudian kapal BNPB Samosir dan Simalungun.
Serta perahu karet terutama.
Adalah kapal-kapal motor pengangkutan yang hari ini juga masih diliburkan.
Akan didorong dan diupayakan untuk kembali melakukan penyisiran.
Sehingga wilayah penyisiran begitu diperluas dari satu hari sebelumnya di hari ketiga ini.
Nah, informasi hari pagi ini kita mendapat informasi warga melaporkan ada menemukan jenazah seorang perempuan.
Dan ini sedang dilakukan upaya tim untuk melihat apakah informasi itu benar.

Sehingga tim belum sampai di tujuan, di titik di mana lokasi terjadinya dengan penemuan sekitar Pelabuhan Tigaras.
Ini butuh waktu tim untuk menuju lokasi yang dilaporkan oleh masyarakat.
Jadi kita masih menunggu perkembangannya.
Hingga hari ini.
Data yang ada baru 19 korban yang ditemukan.
Selamat dan satu orang meninggal dunia.
Jadi data belum ada tambahan.
Meskipun sudah ada laporan dari masyarakat.
Demikian Hanum dan Prabu.
Ya, ini kan karena tidak ada manifest, akhirnya semua menduga-duga berapa banyaknya korban ya yang menjadi korban dari peristiwa tersebut.
Sehingga informasi dari keluarga korban itu menjadi sumber informasi begitu.
Nah, sejauh ini bagaimana keluarga korban memberikan laporan ya kepada pihak yang berwajib supaya memberitahu siapa saja keluarga yang menjadi korban begitu, Agus?
Ya Prabu, pagi hari kedua warga memang melaporkan saja nama dan kemudian alamat tempat tinggal mereka.
Di hari ketiga ini, upaya untuk melengkapi berkas-berkas dokumen dari warga seperti foto, kemudian tanda pengenal, kemudian pakaian yang digunakan dilakukan intensif oleh tim DVI.
Ini juga untuk mensinkronisasi dari laporan.
Mabes Polri menyebut ada angka 94 warga yang melapor.
Namun di lapangan terus bertambah. Kemarin sudah bertambah menjadi di posko Tiga Ras ada 105 warga.
Kemudian memang di posko Simanindo jumlahnya sudah masih tetap.
Nah, jumlah ini akan disinkronisasi.
Kemungkinan ada tumpang tindih pelaporan warga karena memang warga membagi anggota keluarga mereka untuk mengumpulkan informasi di titik posko Tigaras maupun di posko Simanindo.
Yang ada di Kabupaten Samosir.
Nah, di kedua posko ini memang masing-masing warga melaporkan dan ini akan dilakukan cross check untuk menghindari tumpang tindih.
Selanjutnya data-data yang valid seperti foto dan kelengkapan lainnya diharapkan menjadi bahan awal sehingga berguna bagi tim DVI untuk melakukan identifikasi jenazah jika kemudian ditemukan.
Baik, Agus, mungkin yang terakhir, apakah sudah ada pernyataan atau
Statement dari pihak pemilik atau operator kapal, Agus, terkait dengan ketidakadaannya manifest ini, dan apakah kapal-kapal lain dari operator yang sama masih beroperasi di sana?
Ya Hanum, pagi ini memang dari pasca kejadian, operasional kapal motor pengangkut orang dari Tigaras menuju Simanindo maupun sebaliknya dihentikan sementara sampai proses pencarian ini selesai.
Nah, kemudian memang ke kapal motor dengan kelas.
Di atas 7 GT menjadi tanggung jawab perizinannya di tingkat pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Sedangkan di tingkat pemerintah kabupaten itu mereka hanya membuat perizinan di bawah 7 GT.
Ini kemudian pengawasan di tingkat provinsi sehingga sampai hari ini sistem pengangkutan belum atau tidak menggunakan sistem manifest.
Jadi warga yang sudah sampai duluan di lokasi pelabuhan kemudian bisa naik ke dalam kapal dan pembayaran bisa dilakukan.
Di awal maupun pada saat dalam perjalanan, sehingga belum ada keterangan resmi dari perusahaan angkutan, yaitu karena memang kebanyakan.

Jadi ini memang sepertinya memang sudah sebuah kelaziman di sana ya, bisa berlayar tanpa adanya.
jadi ini memang seperti memang sudah sebuah kelaziman di sana ya bisa berlayar tanpa alasan
Agus, terima kasih atas laporannya dari lokasi kejadian.
Kami akan terus ya mencari, menantikan update perkembangan terkini dari lapangan.